Banyak kejadian menarik yang menjadi trending topic.
Kini dengan media sosial, semua informasi bisa menjadi fenomenal.
Memicu sorotan dan komentar dari para netizen.
Apa yang menjadi perhatian dunia online saat ini?
Jangan lewatkan Viral bersama saya Nisa Pagi.
Mulai 30 Juli, Senin sampai Jumat jam 7 malam.